Saksi yang diajukan tim hukum Anies Muhaimin dalam sengketa Pilpres di MK menyebut Ketua KPU Depok mengakui ada perubahan angka Sirekap yang terjadi di luar kendali.
Pernyataan Ketua KPU Depok ini diklaim dinyatakan saat saksi berunjuk rasa di KPU Kota Depok.
Yang mulia, saya sampaikan. Jadi pada saat rekapitulasi perhitungan di PPK Kecamatan Tapos, Kecamatan Sawangan, dan Kecamatan Sukmajaya.
Ini dalam satu waktu Sirekapnya berubah-ubah angkanya tanpa kendali seperti itu.
Nah, oleh karena itu dari laporan yang kami terima.
Kami dari unsur ormas dan masyarakat mengadakan aksi demonstrasi ke kantor KPUD Kota Depok.
Untuk menyampaikan tuntutan terkait dengan yang pertama menolak pemilu curang.
Kemudian kembalikan surat suara rakyat sesuai perhitungan di TPS dan C hasil salinan.
Kemudian tolak Sirekap yang tidak sesuai dengan C hasil salinan.
Dan kami juga meminta kepada KPU untuk melaksanakan tugas dan fungsinya secara jujur, adil, dan berintegritas.
Aksi unjuk rasa atau demo yang kami lakukan di kantor KPUD Kota Depok tanggal 6 Maret tahun 2025.
Itu dihadiri lebih kurang 100 orang.
Alhamdulillah setelah orasi selama 1 jam, lebih kurang jam 10.
Kami perwakilan diterima oleh Ketua KPUD Kota Depok di kantor KPU.
Nah, dari tuntutan yang kami sampaikan.